Bergabung bersama kami melalui sambungan telepon ada Rissalwan Habdi Lubis, pengamat sosial dari Universitas Indonesia.
Mas Rizal, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Oke, Mas Rizal melihat fenomena kerajaan-kerajaan fiktif yang kayaknya nih makin ke sini makin terpublikasi gitu.
Kita jadi makin sadar begitu banyak orang yang terjaring untuk bergabung dengan modus modus seperti ini.
Artinya ada ketidaksadaran kolektif lah.
Tapi memang di zaman digital seperti ini sebegitu mudahnya ya untuk merekrut seseorang dengan alasan yang bias atau belum ada pembuktiannya?
Iya Mbak, jadi saya kira justru di era digital ini terjadi apa yang namanya social amplification atau amplifikasi sosial.
Apa itu amplifikasi sosial?
Artinya orang akan semakin intens terkena terpaan oleh informasi yang keliru.
Dan cakupannya jadi semakin luas.
Karena saya diskusi dengan beberapa orang, bisa jadi sebetulnya.
Media sosial itu dijadikan channel juga, dijadikan kanal juga untuk mereka memelihara.
Tanda kutip pengikut pengikutnya atau ininya ya, anggotanya begitu.
Jadi justru dengan era digital kesulitannya malah semakin berat.
Jadi semakin lebih besar tantangannya untuk menghindari munculnya kelompok-kelompok seperti ini begitu.
Artinya para anggota di kelompok ini semakin sulit untuk curiga dengan apa yang terjadi dalam kelompoknya.
Ya, karena intensitas komunikasi kan menjadi lebih tinggi.
Jadi bayangkan seandainya tidak ada media komunikasi, tidak ada media sosial, itu kan berarti hanya pada saat tatap muka.
Jadi ketidaksadaran kolektif itu secara tidak langsung itu juga diperkuat oleh adanya media sosial dan juga media komunikasi yang lebih intens kepada para anggota.
Nah, kita tahu pemerintah juga tadi juga sebelumnya kita dengar ya, pemerintah menganggap ini sebagai hiburan belaka, Mas Rizal.
Ada nggak sih kekhawatiran yang mungkin bisa muncul gitu di lingkungan sosial para pengikutnya?
Artinya mungkin mereka jadi bahan olokan.
Bahkan tadi Menteri Sosial sempat memberikan simbol tangan di atas kepala yang mungkin bisa dianggap sebagai gila gitu.
Nah, itu yang saya kira keliru ya.
Jadi ini justru tanggung jawab negara.
Ya, jadi ketidakjelasan sejarah bahwa ada fakta sejarah Indonesia ini berdiri, republik ini berdiri dari sekian banyak kerajaan sebelumnya.

Ini kita nggak pernah punya ada catatan sejarah.
Jadi kalau tadi katakan Pak Menteri Sosial bilang cari dong.
Ya emang gampang mencarinya.
Ada nggak orang yang bisa membuktikan bahwa si A bersalah atau dia betul-betul terah kerajaan tertentu?
Itu harusnya negara punya catatannya, punya arsipnya.
Ya, jadi ini nggak bisa dianggap main-main.
Masa orang jadi korban terus cuma dijadikan bahan olok olokan sebagai hiburan?
Dia bukan cuma rugi uang loh.
Tapi dia tercerabut dari akar sejarahnya.
Bisa kita bayangkan orang-orang yang menjadi korban ini, dia tadinya yakin bahwa yang namanya budaya Jawa, tradisi Jawa, kerajaan Jawa itu betul-betul agung.
Tapi dengan kasus ini, dia tercerabut dari akar sejarahnya.
Dia akan malu menjadi orang Jawa.
Karena ternyata ada orang yang memanfaatkan budaya Jawa untuk penipuan begitu misalnya.
Saya melihatnya lebih jauh dari itu.
Jadi ini nggak bisa dianggap enteng, ini nggak bisa dianggap hiburan.
Ini hal yang serius sebetulnya.
Oke, jadi artinya fenomena ini dianggap sudah cukup lama terjadi.
Pemerintah tahu ini, dengan pemberitaan ini menjadi bukti dong.
Seolah pemerintah tuh gagal untuk memberikan edukasi dan juga literasi terhadap warga di daerah terpencil.
Ya, ini yang saya sampaikan kemarin sebelumnya.
Ada beberapa wawancara yang lain.
Saya sebutkan ini kan yang namanya ketidaksadaran kolektif yang dipicu oleh pengetahuan semu.
Nah, pengetahuan semua itu sebetulnya karena banyak sekali harapan, banyak sekali kekecewaan, banyak sekali keinginan dari warga masyarakat yang tidak terpenuhi saat ini.
Mereka itu ingin hidupnya sejahtera.
Sementara kehidupan tidak terlalu sejahtera misalnya.
Ya, jadi mereka mencari, begitu ada peluang dimanfaatkan oleh para penipu, ya mereka ambil peluang itu.
Bisa jadi logika mereka tidak menerima bahwa apakah mungkin dengan bayar 3 juta saya dapat gaji.
Logikanya nggak ada.
Tapi pengetahuan semu mendorong mereka untuk mengambil itu.
Mengambil kesempatan itu, mengambil peluang itu.
Oke, logikanya mungkin bisa sukses dengan orang yang mengiming imingnya ini daripada bergantung pada negara begitu ya kasarnya, Mas Rizal?
Iya, sejauh ini kelihatannya begitu.
Dalam beberapa tahun belakangan misalnya.
Eskalasi dari kesulitan kehidupan yang mereka hadapi itu bisa jadi semakin tinggi.
Jadi ini sama aja seperti mereka itu apa ya, gambling, ya sama dengan misalnya membeli sesuatu, berdagang, misalnya berinvestasi, kurang lebih sama gitu.
Jadi mereka coba, oke dengan 3 juta siapa tahu benar.
Kalau harapan itu sebetulnya ditutup, artinya pemerintah dalam hal ini ya, penguasa negara memastikan bahwa ada kepastian dalam kesejahteraan.
Ada kepastian dalam keadilan.
Tentunya yang menjadi korban itu akan jauh lebih sedikit orang-orangnya.
Tapi sekarang sayangnya Mas Rizal, pernyataan bahwa kerajaan-kerajaan fiktif dan juga para pengikutnya hanyalah informasi hiburan begitu yang sudah mungkin orang-orang cerna, masyarakat cerna.
Harus seperti apa masyarakat di sekitar untuk bisa kembali membangun wilayahnya untuk tidak terjadi hal hal seperti ini?
Ya, saya kira ini juga tanggung jawab semua pihak ya, terutama pimpinan-pimpinan di daerah untuk memastikan, karena gini, tingkat kesejahteraan masyarakat kan juga bukan tanggung jawab pemerintah pusat.
Mbak. Ya, jadi ini Purworejo ini punya tanggung jawab juga pemerintah daerahnya untuk memastikan jangan sampai ada korban tertipu. Kan dua berarti pintu masuknya.
Pertama tadi tingkat edukasi, tingkat pengetahuan.
Pastikan bahwa masyarakat mengetahui sejarah dan segala potensi untuk penipuan itu dikikis dengan pengetahuan publik yang lebih baik, sosialisasi yang lebih baik dilakukan oleh pemerintah daerah.
Itu yang pertama.
Yang kedua, pastikan tingkat kesejahteraannya meningkat dan juga akses pada keadilan terbuka.
artinya dengan cara ini
Artinya dengan cara ini orang akan lebih tidak mudah terpengaruhi dan tertipu.
Saya kira itu.
Mas Rizalwan Habdi Lubis, pengamat sosial dari Universitas Indonesia.
Terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami malam ini di CNN Indonesia Connected.